Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Van, ini saya sekitar setengah jam lagi udah sampai Jakarta.
Gimana, jadi mau ketemuan?
Jadi dong, kita ketemu di restoran Sunset ya.
Saya share lokasinya sekarang.
Oke, sampai nanti ya.
Tadi dia mau datang ke sini.
Mau ngasih tahu tentang info itu.
Aku sama kamu lagi ada urusan.
Jadi aku bilangnya besok.
Udah, sekarang kita siap-siap dulu ya.
Nanti selesai dari nikahan.
Kita janjian untuk besok.
Saya simpan ya.
Mama pulang dulu ya.
Kamu baik-baik di sini.
Aku baik-baik aja.
Mama tenang aja ya.
Nanti jangan lupa.
Kalau Ricky ke sini atau gangguin kamu.
Kasih tau mama ya.
Ricky gak ganggu.
Dia kan sekarang asistennya Nino.
Ricky kan asistennya Nino, Pak, sekarang.
Bukan asistennya Nino.
Supaya dia bisa ke sini terus ketemu sama kamu.
Iya, Sa.
Ya, jadi tolong.
Jangan temuin Ricky lagi.
Mama ini aneh deh, mah.
Mama tuh aneh.
Ricky itu orang baik.
Dia sampein pesennya Nino loh buat aku, mah.
Mama jangan larang-larang aku ya ketemu sama Ricky.

nangga udah aku mau masuk kamar aja

Udah.
oke kita pulang
Itu Elsa bisa sampai begitu percayanya sama Ricky. Apa jangan-jangan Ricky udah berhasil mencuci otaknya dia?
Ricky sepertinya sudah berhasil.
Mengambil hatinya Elsa.
Tadi papa tanya sama suster di sini.
Sekarang Elsa justru nungguin kedatangan Ricky.
Malah dia happy banget kalau Ricky datang.
Nanti kalau sampai Nino tahu Ricky sering datang sini gimana?
Ma, kalaupun Nino baik sama Elsa.
Itu bukan karena dia mencintai Elsa.
Tapi karena dia mau membantu kesembuhan Elsa.
Kan ada kita.
Kita yang rawat.
Udah gak usah mikirin Nino.
Ma, ini kan kita sebentar lagi.
Sekitar setengah jam lagi lah kita sampai Jakarta.
Jadi mau ketemu sama Irfan?
Kalau kamu nggak mau sih ya.
Ninggalin aku pergi sendirian.
Paling 1 jam lah.
Oke.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Van, ini saya sekitar setengah jam lagi udah sampai Jakarta.
Gimana, jadi mau ketemuan?
Jadi dong, kita ketemu di restoran Sunset ya.
Saya share lokasinya sekarang.
Oke, sampai nanti ya.
Ma, kita ketemu di Sunset Restaurant.
Iya, 1 jam aja.
Mama cantik banget ya, Pak.
Mama cantik banget hari ini.
Kemarin-kemarin gak cantik?
Gak gitu maksudnya.
Hari ini cantik.
Kemarin juga cantik.
Kemarin-kemarin juga cantik.
Udah santai aja dong, Mas.
Kok marah marah gitu?
Susah punya istri ngambekan terus.
Kok belum keluar?
Bentar, Papa panggil dulu Oma.
Udah siap belum?
Udah siap belum, Ma?
Mama kok belum ganti baju?
Ya, Mama agak gak enak badan, Al.
Udah, kamu aja pergi sama Andin sama Rena ya.
Ntar kalau mama paksain malah jadi.
Malah tambah demam.
I don't feel well.
Aku kepikiran kalau ninggalin mama sendirian di rumah.
Mama nggak ke mana-mana kok.
Mama akan stay di kamar aja ya. Udah.
Cakep sekali anak mama.
seseorang sendiri yang mau kesana
salah satu manusia yang bisa menceritainya
apa yang memang masalah ruangan semua itu terjadi
emang siapa yang peduli fopanya